Sari nabati atau yang sekilas tampak menyerupai susu ini.
Belakangan memang menjadi alternatif pilihan bagi mereka yang memilih tidak meminum susu sapi.
Seperti para vegan atau kelompok intoleran laktosa.
Di antara sari nabati yang jadi favorit ialah susu almond dan susu oat atau susu gandum.
Pernah coba kopi susu pakai oat atau susu almond nggak?
Pernah dua-duanya sih.
Sukanya yang almond, lebih gurih.
Aku sih yang pernah coba almond ya, lumayan sih rasanya enak kok.
Kalau dibandingin sama susu sapi, dia lebih enak dan lebih sehat.
Saya sih belum pernah coba yang tadi sebutin.
Cuman biasanya sih kalau di tempat kopi saya minumnya pakai susu sapi sih, Mbak.
Rasanya lebih keluar gitu aja sih, Mbak.
Baik susu almond dan susu oat atau gandum, keduanya kini mudah ditemui di pasaran.
Dan kerap disajikan bersama minuman seperti kopi susu di berbagai kafe.
Secara umum tidak berbeda dengan meracik segelas kopi susu sapi.
Susu almond memiliki rasa cenderung lebih tawar dengan tekstur yang lebih encer.
Jika dibandingkan dengan susu oat yang sedikit lebih kental dan creamy.
Secara kandungan gizi, ahli gizi menyebut.
Baik susu sapi, susu almond maupun oat memiliki keunggulan masing-masing.
Karena tidak dalam kesetaraan pangan yang sama.
Susu sapi merupakan kelompok makanan protein yang kaya akan kalsium.
Almond merupakan kelompok makanan sayur yang kaya akan serat juga asam lemak esensial.
Sedangkan oat merupakan kelompok karbohidrat kompleks yang kaya akan serat dan vitamin B1.
Namun jika bicara jumlah kalori,
Almond memang memiliki kandungan kalori paling rendah di antara ketiganya.
Dengan energi, itu energi yang paling tinggi justru terdapat pada susu sapi.
Yaitu mencapai sekitar 150 kilokalori.
Sedangkan susu oat itu hanya mengandung sekitar 120 kilokalori.
Dan sedangkan susu almond itu rendah sekali karena mereka adalah kelompok sayur ya.
Jadi kandungannya hanya sekitar 29 kilokalori saja untuk satu sajinya sari atau susu tersebut begitu.
Rita menambahkan susu oat dan susu almond sering kali disebut lebih sehat.
Karena kandungan serat, vitamin B1,
Dan asam lemak esensial yang tidak dapat ditemukan pada susu sapi.
Sebaliknya, manfaat susu sapi yang kaya akan protein dan kalsium tetap tidak dapat tergantikan.
Dengan alternatif susu nabati seperti susu almond dan oat.
Untuk orang-orang tertentu yang mungkin kebutuhan protein dan kalsiumnya telah terpenuhi dari makanan lain.
Tapi yang belum cukup adalah serat dan vitamin B1.
Maka pilihan susu oat tentu lebih baik begitu.
Sedangkan orang-orang yang kemudian kurang mendapatkan mikronutrien dari sayur.
Dan juga asam lemak esensial, tentu sari almond atau susu almond menjadi pilihan lebih baik begitu.
Jadi prinsipnya adalah boleh-boleh saja kita memilih salah satu.
Dan itu nanti disempurnakan kandungannya dengan aneka ragam makanan kita yang lain.
Pecinta kopi juga disebut ahli gizi tidak perlu khawatir.
Sebab menambahkan kopi pada susu seperti susu almond, oat maupun susu sapi.
Tidak akan memberi dampak pada penurunan kandungan gizi ketiganya.
Manfaat baik dari masing-masing susu dapat tetap diperoleh selama dikonsumsi dalam jumlah wajar.
Nabila Putri, Edwin Arman, Jakarta.